Masalah reklamasi di pantai utara Jakarta telah menjadi salah satu sorotan utama dalam pertarungan Pilkada 2017.
Menjelang pilkada putaran kedua, masalah reklamasi yang dibawa ke ranah hukum menjadi perhatian utama.
Kegiatan reklamasi di Jakarta selalu menimbulkan perdebatan pro dan kontra.
Rencana reklamasi seluas 2.700 hektar di wilayah utara Jakarta itu pertama kali dikeluarkan pada zaman Orde Baru.
Dengan tujuan menambah lahan untuk pembangunan Jakarta yang tidak mungkin dilakukan di wilayah selatan.
Pajak dari pembangunan di wilayah itu juga dikatakan dapat menjadi pemasukan baru pendapatan asli daerah DKI Jakarta.
Yang kemudian akan digunakan untuk memperbaiki wilayah kumuh.
Pendapatan yang mendukung reklamasi mengatakan proyek ini dapat berdampak baik untuk lingkungan.
Seperti mengantisipasi pasang surut air laut menjadi bendungan untuk menahan kenaikan air laut.
Para ahli mengatakan daratan Jakarta turun.
Hingga 7 cm setiap tahun dan setengah kota Jakarta diprediksi akan berada di bawah permukaan air laut pada tahun 2000.
Selain itu, reklamasi dapat memecah gelombang, mengurangi resiko abrasi, dan menjadi sumber air bersih Jakarta Utara.
Pihak yang menentang reklamasi justru mengatakan proyek ini akan berdampak negatif untuk lingkungan.
Direktur Eksekutif Nasional Walhi Nur Hidayati mengatakan reklamasi dapat mengganggu ekosistem laut dan meningkatkan sedimentasi.
Berbagai jenis pohon bakau di Muara Angke dan ribuan jenis binatang laut seperti ikan, kerang, dan kepiting terancam punah.
Akibat penurunan kualitas air yang disebabkan oleh logam berat.
Perubahan bentang alam dan aliran air di wilayah Jakarta Utara seperti perubahan tingkat kelandaian.
Komposisi sedimen sungai, pola pasang surut, dan pola arus laut di sepanjang pantai juga berpotensi memperparah banjir di Jakarta.
Kepala Greenpeace Indonesia Leonard Simanjuntak mengatakan tidak ada argumen dari pihak pendukung.
Reklamasi yang dapat meyakinkan bahwa reklamasi dapat menyelesaikan masalah lingkungan di Jakarta, seperti banjir.
Penurunan permukaan tanah dan pencemaran kronis terhadap sejumlah sungai di Jakarta.
Tidak hanya masalah lingkungan, proyek reklamasi 17 pulau itu juga dikatakan akan menyebabkan lebih dari 100 ribu nelayan kehilangan sumber pendapatan mereka.
Sejumlah nelayan tradisional di Muara Angke mengatakan pulau-pulau reklamasi yang berjarak sekitar 100 meter dari pantai telah menjauhkan ikan.
Dan mengurangi hasil tangkapan mereka.
Hingga 50%.
Beberapa nelayan juga mengeluh harus mengeluarkan biaya tambahan untuk membeli solar.
Jarak yang harus mereka tempuh untuk mendapat ikan menjadi semakin jauh karena harus memutari pulau-pulau buatan itu.